Sebelum divaksin, para kiai dan ulama harus menjalani serangkaian screening dan cek medis.
Seperti tes gula darah, tekanan jantung, hipertensi, dan check up medis lainnya.
Selain Sinovac, PWNU Jatim juga melaksanakan suntik vaksin AstraZeneca dosis pertama.
Terhadap sejumlah gus dan pimpinan pesantren di Jawa Timur.
Suntik vaksin AstraZeneca yang dihadiri langsung oleh Menteri Kesehatan Budi Gunadisadikin.
Perwakilan WHO dan UNICEF PBB ini untuk memastikan proses vaksinasi berjalan lancar.
Sebelumnya, vaksin AstraZeneca menjadi polemik di masyarakat karena kehalalannya diragukan.
Berdasarkan hasil penelitian, AstraZeneca diduga mengandung tripsil babi.
vaksin astrazeneca adalah vaksin yang dihadirkan oleh pemerintah jawa timur
PWNU Jawa Timur Kiai Haji Anwar Iskandar menyatakan vaksin ini hukumnya wajib.
Untuk membantu pemerintah mengatasi pandemi COVID-19 di Indonesia.
Ia menegaskan vaksin AstraZeneca halal dan maslahah serta aman.
Bahwa bagi umat Islam, khususnya warga NU, melaksanakan dan menjalankan mengikuti vaksinasi ini hukumnya adalah wajib. Hukumnya adalah wajib. Karena apa? Karena menjaga keselamatan jiwa itu adalah bagian.
yaitu lbm atau lembaga vaksin masail adalah suci dan halal
Kompeten untuk membahas tentang itu, yaitu LBM atau Lembaga Bahtsul Masail, adalah suci dan halal. Kiai, ulama, dan pendidik masuk dalam kategori pelayan publik.
Karena mereka merupakan sosok yang banyak berinteraksi dengan banyak orang.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.